Eh, urusan kita belum selesai.
Lu kan harus ganti paketannya Ani yang lu rusakin.
Pur, kan udah saya bilang.
Jangan lu buka mulut lu bau, nggak tahan.
Terserah saya dong mau buka apa enggak.
Kamu mah lebay, Pur.
Ini mah bau jengkol, bukan bau comberan.
Mas Pur, anterin saya dong ke Rawa Bebek.
Aja lu. Kok saya ganti rugi? Kan kamu yang jatuhin barangnya. Jadi lu nggak mau bayar ganti ruginya?
Mas Pur, maaf ya, ini kan bulan puasa, nggak baik marah-marah. Lagian saya nggak tahan.
Dengan aromanya Kang Tisna kalau lagi ngomong nyamber. Iya nih, bau jengkol. Ini rumah.
Siapa, Mak? Rumahnya Om Ojak sama Tati. Om Ojak yang itu, yang motornya nggak bisa ngebut, yang butut.
Assalamualaikum, Tati. Assalamualaikum, Tati.
Assalamualaikum, Tati. Ini Jamilah. Assalamualaikum, Tati. Ini Jamilah.
Halo Yang, di mana? Udah pulang? Oh, udah di jalan. Enggak, abang cuma mau nanya doang.
Pak Sofyan, Kirain udah berangkat. Ya. Hari ini saya ngajar siang, Bang Ojak. Pengennya sih ngajar sore. Jadi
Begitu selesai ngajar, saya bisa langsung buka. Maaf, Pak, sebelum berlanjut dan lama, ongkosnya.
Bang Tisna, ini saran saya ya.
Kang Tisna tuh pakai masker. Jadi penumpang kayak saya nggak kebauan. Iya, Pak. Sekarang saya langsung.
Beli masker. Pak, emang kenapa si Tisna mesti pakai masker? Mulutnya bau jengkol.
Kita pulang aja, Nyok, ke rumahnya Engkong. Yuk. Bentar, Mak. Tanggung nih es krimnya.
Lagi nungguin Potati ya? Iya. Sama dong. Saya juga mau ketemu.
ngomong ngomong ke pojamilah tumben datang ke kampung rawa bebek
Ada urusan apa?
Mau tinggal di sini nemenin Babe.
Kagak, suami tetap tinggal di rumah orang tuanya di Setu.
Kagak ada terusannya.
Kalau indah ada terusannya, saya permisi pulang aja deh.
Tadi ke dalam nyari masker, lo mau nyari juga?
Ya, stop, bang, stop, bang.
Kok turun di sini, Mak?
Emak mau beli tepung dulu.
Potati tau indak?
Emang ada apaan, Bu Nur?
Ada gosip baru.
Di rumahnya Potati itu lagi ada Jamilah.
Bukan sekedar masa, Pok.
Tadi aja habis keliling kampung dianterin Bang Ojak.
Kayaknya mereka itu akrab banget.
Yaudah deh, Pok.
Permisi dulu ya.
Tis, tunggu.
Ron, main yuk.
Iya, Ron, kita nyari layangan putus yuk.
Boleh nggak, Mak?
Tapi jangan jauh-jauh ya.
Tadi pagi, Mak.
Tapi nyariin Babe belum ketemu.
Oh, Babe ke Petamburan katanya.
Ke makam emak lu.
Tadi lo ke sini sama siapa?
Ojak, emang kenapa?
Tuh kan, Ma, bener apa kata Tati.
Eh, Tat, Tat.
Yaudah lu masuk sono gi.
Mak mau pengajian.
Gak usah, Mak.
Kali aja udah balik.
Oh, seperti itu.
Eh, urusan kita belum selesai.
Lu kan harus ganti paketannya Ani yang lu rusakin.
Pur, kan udah saya bilang.
Jangan lu buka, mulut lu bau. Nggak tahan.
Terserah saya dong.
Mau buka apa enggak?
Kamu mah lebay, Pur.
Ini mah bau jengkol, bukan bau comberan.
Ikut dong, masa mudik gratis gak ikut?
Ya udah, gue langsung ke sana.
Pur, kamu mau ke mana?
Lo udah pulang?
Nggak usah marah-marah.
Abang tadi ngapain nganterin Jamilah keliling kampung?
Ya kan abang tukang ojek.
Masa ada orang minta keliling kampung?
Tapi kan abang tahu, Tati itu paling cemburu.
Kalau abang deket-deket dia lagi.
Cemburu lu ya.
Sama anak laki lo.
Mana?
Kita ngomongnya di rumah aja ya, Be.
Kagak enak ngomong di jalanan.
Ceritanya bakalan kisah sedih nih.